Sebelum jadian, aku selalu gampang ketemu sama dia. Tapi kenapa sekarang susah banget ketemu dia? Rangga? Mama? Kenapa kamu? Duh, Mama kenapa ada di sini? Pasti bentar lagi aku bakal diomelin dan dituduh cari
Salah. Katanya tuh kemarin kan kerja di rumah sakit, Ma. Terus tangannya luka. Tiba-tiba Nona pacaran sama dia. Untuk apa? Nyakitin aku doang. Jadi ceritanya,
Kamu bukan cinta sama Nara, tapi kamu hanya nggak rela kalau Nara jadian sama Nona gitu.
Kan sejak aku kecil, Nona selalu merebut semua perhatian.
Nggak salah dong kalau aku sekarang nggak mau ngalah.
Salah sih sebenarnya. Tapi aku nggak mau ceramah depan kamu.
Yang penting kalau kamu mau aku tutup mulut, kamu tahu harus gimana.
Kan Jody yang kaya raya itu adalah partner.
Kejahatan kamu.
Aku bisa manfaatin Kak Faldo buat bikin kekacauan di rumah.
Kamu tega ya sama aku.
Kamu hanya membantu aku demi uang aja.
Kalau kamu mau aku percaya sama kamu, kamu harus bikin rumahnya Nara kacau balau.
Aku baru percaya.
Kalau kamu benar-benar di pihak aku.
Tenang soal itu.
Nanti kamu terima laporan dari aku.
Kamu siapin uang aku dari Jody.
Aku malas tinggal di rumah yang sempit dan busuk itu.
i don't know untuk berpecah jam jadi keicks
aku nanti mau nyel shimpung
Aku. Lihat aja.
kamu mengajak dua saja ponsel

Papa nggak kasih sama aku?
Kenapa Papa lebih percaya sama dia?
Dibanding anak papa sendiri.
Mama ngerti banget.
Kalau papa itu sering banget kesel sama Jody.
Pa, tapi Mama nggak pernah nyangka.
Kok Papa bisa bikin surat penunjukan?
Nara yang jadi pengganti papa.
Nara itu orang lain, Pa.
Gimana kalau Papa dikhianati sama dia?
Bapak percaya sama Nara.
Jody harus banyak belajar.
Jadi tidak berubah.
Tidak akan pernah.
Ma, tapi aku anak papa.
Bukan Nara yang anaknya papa.
Tadi Winona dan bapaknya, Irwin Syah.
Mau membunuh Papa.
Itu artinya, Pa.
Mereka itu selalu berusaha.
Supaya Nara tetap ada di perusahaan Papa.
Dan kalau Papa ada apa-apa,
Kalau Papa meninggal,
Gara-gara surat itu.
Semua harta kekayaan Papa.
Akan jadi milik mereka, Pa.
Naratama itu sudah.
Terpengaruh, Pak, dengan Winona.
Irwinsyah datang kemari.
Kelihatannya dia berusaha.
Untuk membunuh Papa.
kenyam perusahaan i somos

Papa, Papa ini kenapa sih? Kenapa Papa harus bela-belain Winona? Kenapa, Pa?
Papa harus segera cabut surat penunjukan untuk Naratama, Pa.
Sebelum semuanya terlambat, Pak. Tolong, Pak. Ya, Pak. Iya, Pak.
Jangan Papa biarkan perusahaan Papa jatuh ke tangan lawan.
Papa percaya pada insting Papa.
Kamu terima saja hal ini.
Yang paling penting, kamu kerja dengan
Sebaik-baiknya di bawah bimbingan Nara.
Langsung ketemu di rumah sakit.
Mama tuh kenapa sih suuzon terus?
Udah deh, pokoknya mendingan sekarang langsung aja ketemu sama Nona di lobi rumah sakit ya, Maya.
Kenapa ya Nona nyuruh aku ke rumah sakit?
Masya Allah, anak kamu merusak Nara yang masih polos.
Merusak? Yang ada anak kamu merusak anak saya.
Anak saya itu cantik, pintar, dan banyak laki-laki yang mau antri sama dia.
Saya juga bingung kenapa anak saya mau sama anak kamu yang culun itu.
Eh, anak saya itu bukan cowok yang gak tahu diri ya.
Kayak calon menantu kamu itu.
Pokoknya sekarang pastiin aja deh, Winona itu benar-benar hamil apa enggak?
Kata dia sih enggak.
Ya udah, kalau gitu saya mau ikut kamu ke rumah sakit ya.
Karena saya juga mau.
Mastiin kalau Winona itu benar-benar hamil apa enggak.
Terserah kalau kamu mau ikut. Daripada saya ngomong juga kamu nggak pernah percaya.
Mama sama tante kok bisa barengan?
Ya, dia tuh nggak percaya kalau kamu nggak hamil.
Ya jelas aja nggak percaya.
Masa cewek kayak kamu aja bisa dipercaya sih?
Aduh, ini di rumah sakit pakai berantem lagi.
Emang buktinya kayak begini kok.
Aduh, kalau misalnya kalian nggak percaya, mendingan langsung aja yuk ikut aku.
Saya pergi ke rumah sakit.
Kenapa dia nggak nunggu aku ya?
Dulu sebelum jadian.
Aku selalu gampang ketemu sama dia.
Kenapa sekarang susah banget ketemu
Duh, Mama kenapa ada di sini?
Pasti bentar lagi aku bakal diomelin dan dituduh cari masalah.
Katanya tuh kemarin kan kerja di rumah sakit, Mas.
Terus tangannya luka.